Salah satu tersangka dugaan korupsi berupa suap pengurusan perkara di Mahkamah Agung.
Yosep Parera menyampaikan permohonan maaf.
Tersangka juga membantah dirinya berinisiatif memberi suap.
Usai resmi menetapkan 10 tersangka.
Jumat pagi penyidik langsung melakukan penahanan terhadap 6 tersangka di rutan berbeda.
Saat ini, saat akan ditahan,
Tersangka Yosep Parera yang berprofesi sebagai pengacara menyampaikan permohonan maaf kepada seluruh pengacara.
Disinggung apakah dirinya mengalami pemerasan,
Tersangka Yosep secara tegas menyatakan bahwa memang ada permintaan.
Namun Yosep mengaku tidak mengenal Hakim Agung MA.
Diketahui pada Jumat dini hari KPK resmi menetapkan 10 orang tersangka.
Satu di antaranya adalah Hakim Agung pada Mahkamah Agung MA Sudrajat Dimyati.
Sejumlah panitera, kemudian advokat dan pihak swasta.
Bahwa Anda mengalami pemerasan.
Demikian atau sebaliknya atau seperti apa?
Memang awalnya ada permintaan atau niat awal itu dari siapa?
Intinya ada permintaan.
Artinya bahwa permintaan itu yang disampaikan Desi kepada Anda atau langsung Pak Sudrajatnya?
Ya.
Gimana, Bang Ejat?
Oh bukan, saya tidak kenal sama Hakim Agung.